Sektor industri kendaraan mulai bangkit pada tahun ini.
Kembali bergairahnya pasar otomotif terjadi seiring dengan kehadiran stimulus.
Yang dikucurkan pemerintah seperti kehadiran diskon pajak penjualan barang mewah atau PPNBM.
Dan untuk membahas lebih dalam terkait kebangkitan sektor industri kendaraan di masa pandemi,
Kita akan berbincang dengan pengamat otomotif Bebin Djuana yang sudah terhubung via Zoom.
Selamat pagi, Pak Bebin.
Selamat pagi, salam sehat buat kita semua.
Sebenarnya seberapa besar nih Pak efek diskon PPnBM bagi pertumbuhan industri otomotif?
Seperti Gia sendiri menargetkan mencapai 750 ribu unit terjual.
Ya, kita sendiri sudah bisa melihat bahwa stimulus pembebasan PPnBM terhadap kendaraan-kendaraan tertentu.
Karena memang tidak semuanya.
Mendapatkan refund dari PPnBM.
Tetapi saya sendiri juga melihatnya sangat terkejut bahwa tingkat keberhasilannya.
Saya sendiri tidak pernah bisa membayangkan akan seperti yang kita alami selama 3 bulan terakhir ini.
Mungkin sudah hampir 4 bulan ya.
Karena jujur saya sendiri di awal.
Itu agak pesimis.
Kenapa saya agak pesimis?
Karena yang mendapatkan refund PPnBM itu juga kendaraan-kendaraan kelas yang bawah, menengah bawah gitu ya.
Saya pikir ketika yang diberikan stimulus itu kendaraan-kendaraan kelas menengah atas.
Ini tentu akan sangat manjur.
Ternyata saya salah.
Barusan dalam perjalanan saya menuju Jawa Tengah, Jawa Timur.
Saya melihat banyak sekali kendaraan-kendaraan yang kalau kita membaca plat nomornya jelas.
STNK-nya tahun 2000.
Artinya ini dia nih.
Mobil-mobil yang dibeli oleh konsumen.
Karena adanya stimulus PPnBM.
Memang di awal itu saya berpikir.
Seringkali terjadi hal-hal yang di luar dugaan, fenomenal.
Sejak kalau kita cermati sejak sebelum milenium.
Dan seterusnya itu beberapa kali.
Industri otomotif kita ini bisa bangkit dari keterpurukan.
Dalam kurun waktu yang relatif sangat pendek.
Ya, agak susah dijelaskan.
Kok bisa ya?
Market menyerap kendaraan dengan begitu cepat.
Tahun ini akan mencapai angka 700.
Saya bahkan ketika bulan
Angka 800 saja.
Mungkin bisa tercapai.
Iya, Pak Mimin, kalau data dari penjualan sendiri dari
Untuk data penjualan mobil.
Tapi di satu sisi yang anomali benar seperti anda katakan tadi.
Justru pertumbuhan ekonomi di kuartal pertama 2021 minus 0,5.
Sebenarnya anomali ini memang di drive dengan adanya kebijakan PPnBM.
Atau memang ada hal lain sehingga industri otomotif ini berbeda dengan industri properti misalkan?
Stimulus dari pemerintah untuk PPnBM.
Sangat sangat berpengaruh terhadap.
Ini betul-betul obat yang manjur.
Untuk industri otomotif.
Ketika industri ini sudah mulai bergulir.
Gulungan saljunya akan lebih cepat lagi terjadi.
Antara lain tentunya.
Pameran yang berlangsung di ICE BSD ini.
Adalah bagian yang nyata.
Segera membuat keputusan.
Karena yang saya dengar.
Refund dari PPnBM ini masih terus berlangsung.
Diperkirakan hanya akan sampai bulan Agustus, tapi.
Sampai dengan informasi terakhir.
Itu masih ada gitu.
Refund dari BPNBM.
Akan atau sudah diberlakukannya pajak karbon.
Untuk saya menjadi lebih menarik gitu ya.
Peraturan-peraturan perpajakan terhadap sebuah kendaraan.
Kendaraan.
Yang berlaku selama ini.
Menurut saya banyak yang sudah basi.
Kenapa saya katakan demikian?
Pemerintah selama ini melindungi.
Kendaraan berjenis MPV.
Atau kalau Anda lihat di STNK itu.
Tertulis sebagai minibus.
Kentara sekali gitu ya.
Contohnya kendaraan seperti sedan.
Itu menjadi anak tiri.
Karena mendapat stempel kendaraan mewah.
Hanya golongan tertentu.
Dan kurang berfungsi.
Padahal di seluruh dunia orang pakainya sedan gitu.
Pada saat itu.
Di tahun 80-an kalau nggak salah.
Kita ingin memproteksi.
Apa yang mampu kita kerjakan di dalam negeri.
Tapi kan proteksi kalau.
Berkepanjangan kan menjadi.
Ada banyak hal-hal yang seperti itu yang.
Menurut saya peraturan-peraturan lama yang
Yang sudah nggak relevan lagi saat ini.
Seperti juga di.
Negara-negara maju di luar sana.
Yang disoroti adalah.
Polutan yang dihasilkan oleh sebuah kendaraan.
Kalau mesinnya menghasilkan polusi yang tinggi,
Ya bayar pajaknya mahal.
Tidak lagi mengkotak-kotakan.
Jeep yang berpenggerak.
4x4.
Itu pula diberi pajak yang tinggi.
Saya ingat sekali di tahun 70-an.
Mendapat stempel kendaraan yang boros.
Dan hanya dipergunakan oleh perkebunan.
Dan seterusnya perkebunan dan pertambangan.
Kita ini sudah di tahun 2020-an.
Masih mau menganut hal-hal seperti itu.
Ini ya saya berharap.
Kepada pihak-pihak yang berwenang.
Melihat itu semua gitu.
Kita betul-betul siap untuk berubah.
Berubah dalam hal ini kita melihat bahwa.
Dunia arahnya akan ke kendaraan listrik.
Ya, kita juga harus senada.
Searah dengan cara berpikir yang sama.
Ke arah kendaraan-kendaraan yang tidak.
Atau minim sekali menghasilkan polusi.
Kalau tadi Anda katakan yang menarik kita highlight.
Adalah mengenai kendaraan listrik.
Pemerintah sendiri menargetkan.
kendaraan listrik tahun dua ribu tiga puluh
Produksinya nih yang berbasis baterai.
Mencapai 600 ribu unit untuk roda 4.
Dan roda dua.
Dan juga roda dua ya Pak ya.
Lebih dari 2,45 juta.
Lalu apakah ini bisa didukung dengan
Sistem infrastruktur Indonesia.
Kemudian juga produsen yang siap untuk mengikuti.
Perkembangan zaman, terutama penyediaan jasa.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Pak?
Saya melihat bahwa.
Apa yang ditargetkan di tahun 2030 itu.
Masih sangat relevan.
Bahkan kok seperti agak tidak optimis.
Kalau kita bicara soal infrastruktur.
Jika saja pemerintah melibatkan pihak pihak swasta.
Untuk membangun stasiun charging.
Nggak akan lama kok.
Karena di luar sana juga sama.
Tidak hanya melulu dikerjakan oleh pemerintahnya sendiri gitu.
Itu memang hal yang sangat penting.
Karena sering kali saya ditanyakan.
Kalau sekarang saya membeli kendaraan listrik,
Mau nge-charge di mana gitu.
Di rumah sendiri bisa nggak?
Pertanyaan seperti itu.
Itu tantangan bagi PLN.
Untuk melakukan persiapan persiapan ke arah sana.
Dan saya mendengar dari
Bapak-bapak pejabat teras dari PLN.
Mereka siap bekerja untuk menunjang hal tersebut.
Yang kedua yang sering dikeluhkan oleh masyarakat.
Adalah masalah harga.
Sampai dengan tahun lalu saja.
Harga kendaraan listrik itu menjadi terlalu mahal.
Karena masih mengacu kepada peraturan.
Kendaraan bermesin bahan bakar biasa.
Mau di apa di.
Yang dipakai adalah peraturan perpajakan kendaraan berbahan bakar minyak.
Nah, saya dengar lagi-lagi di bulan Oktober.
Peraturan tersebut sudah diberlakukan.
Ini menjadi angin segar.
Tetapi kok rasanya perlu stimulus lagi.
Supaya masyarakat tidak menjadi ragu dalam membuat keputusan.
Nah, saya juga melihat bahwa dalam hal ini.
Pemerintah perlu mengambil inisiatif.
Dalam hal apa?
Itu berbasiskan listrik.
Kita sudah melihat persiapan LRT di Jakarta.
Bagaimana dengan kota-kota lain?
Kita di Jakarta sudah punya MRT.
Saya melihat bahwa nanti kereta cepat.
Kereta cepat tidak ada yang pakai diesel.
Di seluruh dunia juga pakainya listrik.
Rasanya tidak lama lagi kita akan menikmati.
Kereta cepat Jakarta-Bandung.
Itu bertenaga listrik.
Kendaraan-kendaraan seperti Transjakarta,
Kemudian kita tidak lupakan.
Saudara-saudara kita yang mencari penghasilan dari ojol.
Itu Grab dan
Dan apa namanya? Oh.
Itu juga motornya diganti listrik.
Supaya mereka punya keberanian.
Karena pada akhirnya ketika kendaraan tersebut dioperasikan.
Mereka akan berhemat banyak.
Negara kita akan terlihat berperan aktif.
Bukan hanya slogan.
Seperti masa lalu.
Langit biru lah, apalah.
Tapi betul-betul kita punya peran.
Dalam hal menjaga lingkungan kita.
Yang akan kita wariskan kepada anak cucu.
Baik, Pak Bembin Juwana, pengamat otomotif.
Terima kasih atas waktu Anda berbincang pagi hari ini.
Selamat pagi, Pak.